Maskot barunya Persib Kang Prabu yang mudah-mudahan ada maskot baru namanya Budi juga.
Kita beralih ke kegiatan Presiden Jokowi.
Presiden Jokowi sendiri melakukan kunjungan kerja ke Medan, Sumatera Utara.
Salah satu agendanya adalah menghadiri puncak peringatan Hari Natal Nasional 2019.
Nah, ada momen menarik saat Presiden Joko Widodo berada di Medan.
Para peserta yang hadir malah meminta sepeda kepada Presiden Jokowi.
Kira-kira dikasih nggak ya?
Nah, itu dia pertanyaannya apa dulu ya, kita lihat informasinya.
Terletak di tanah besi jadi karat.
Usai Presiden Jokowi memberikan sambutan, para peserta tiba-tiba meminta sepeda.
Jokowi yang sudah meninggalkan podium pun merespon dengan kembali naik ke podium.
Kemudian Presiden Jokowi berkelakar, jika ingin sepeda maka silahkan beli sendiri.
Lebih dari 15.000 peserta pun tertawa mendengar kelakar Presiden Jokowi tersebut.
Kebiasaan bagi-bagi sepeda ini memang dihentikan sementara pada masa kampanye.
Sebab Komisi Pemilihan Umum melarang hal tersebut baik Jokowi sebagai presiden maupun sebagai calon presiden petahana.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sungguh kita dengarkan bersama.
Ya, beli sendiri.
Di Sumatera Utara, Presiden Joko Widodo juga berkunjung ke Kampung Babu Salam yang
Di Kabupaten Langkat. Kunjungan ini merupakan kunjungan balasan setelah sebelumnya Tuan Guru Babussalam Syekh Haji Hasim Al-Syarwani.
Bertandang ke Solo saat Presiden Jokowi menggelar pernikahan anaknya.
Dalam pertemuan yang berlangsung sekitar 1 jam ini, Tuan Guru Babussalam berpesan agar negara Indonesia dikelola dengan baik.
Dan Presiden mendengarkan suara rakyat.